Yang kedua soal teknis persidangan besok.
Seperti yang pernah saya sampaikan, kita sudah mengirimkan panggilan hari Jumat kemarin kepada seluruh pihak.
Pemohon 1, 2, termohon pihak terkait, kemudian pemberi keterangan sudah, dan hari ini sudah juga dikonfirmasi.
Memang ada yang belum konfirmasi, tapi sebagian besar sudah.
Mekanismenya seperti sidang sebelumnya, kita memberikan kuota kursi untuk masing-masing pihak itu.
Termasuk itu hadir. Gitu.
Kemudian soal pengamanan, saya kira juga kita selalu koordinasi dengan teman-teman kepolisian.
Ada layer-layernya pengamanan itu.
Putaran akses jalan menuju ke MK.
Tapi seperti apa detailnya tentu saya tidak bisa sampaikan.
Tapi yang kita ingin memastikan bahwa besok sidang itu dapat dilaksanakan dengan lancar tanpa gangguan, tertib.
Untuk dua perkara sekaligus ya.
Terkait dengan konfirmasi para paslon yang sudah mengajukan gugatan, apakah besok terkonfirmasi akan hadir begitu, Pak? Ya.
Hampir semua sudah mengkonfirmasi kecuali beberapa gitu ya.
Kalau dilihat dari konfirmasi tadi itu yang dikirimkan oleh masing-masing pihak kepada kami itu.
Paslon 01 itu hadir dalam list kami.
Nampaknya tidak ada di dalam list.
Prabowo dan Gibran itu yang belum kami terima konfirmasinya.
Mas, kalau untuk pengamanan hakim sendiri, Mas, hakim secara pribadi gitu.
Itu ada penambahan sih atau? Belum jelas.
Hakim ya sudah pasti gitu.
Ini menyangkut sesuatu yang sangat penting.
Tapi detailnya saya tidak bisa saya sampaikan.
Mas, hari ini masih ada rapat atau?
Masih sampai sore ini, sampai kita sekarang di sini ini masih digelar RPH.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.